Kita awali dengan informasi pertama, Timnas U23 Indonesia sukses mengalahkan Singapura U23 dengan skor 3-0.
Pada laga uji coba di Stadion Nasional Singapura Rabu malam.
Tiga gol timnas U23 Indonesia masing-masing dicetak oleh Febri Haryadi pada menit ke-44.
Muhammad Hargianto pada menit ke-51 dan Septian David Maulana pada menit ke-65.
Pada pertandingan ini, pelatih Indonesia Luis Mia melakukan 6 pergantian pemain.
Salah satunya adalah Egy Maulana Fikri yang bermain di babak kedua.
Laga ini bersifat uji coba sebagai persiapan menuju Asian Games 2018.
Sementara itu, Timnas Indonesia U19 juga bakal menggelar laga uji coba melawan Timnas Jepang U19 pada 25 Maret nanti.
Pertandingan tersebut akan dihelat di Stadion Utama Gelora Bung Karno sebagai persiapan menuju Piala AFC 2018 U19.
Yang juga akan digelar di Indonesia.
pertandingan tersebut akan dihelat di stadion utama gelora bung karno sebagai persiapan menuju piala afc dua ribu delapan belas u sembilan belas
yang juga akan digelar di stadion utama gelora bung karno sebagai persiapan menuju piala afc dua ribu delapan belas u sembilan belas